Pemerintah menambah jumlah cuti bersama Hari Idul Adha pada tanggal 28 dan 30 Juni 2022.
Menurut Presiden Joko Widodo, penambahan hari libur tersebut dapat meningkatkan mobilitas masyarakat.
Pertumbuhan ekonomi dan pariwisata, serta memberi kesempatan untuk bersama dengan keluarga.
Ya, itu kan apa, pertama harinya memang memerlukan waktu yang lebih untuk mendorong ekonomi.
Utamanya di daerah agar lebih baik lagi.
Bidang pariwisata lokal.
Jadi karena kita lihat bisa, ya diputuskan.
Jelang momen Idul Adha atau Hari Raya Kurban, Presiden Joko Widodo giat mengunjungi pasar-pasar tradisional.
Pada Rabu pagi, Jokowi mengunjungi dua pasar di wilayah Bogor.
Yaitu Pasar Tohaga, Parung, dan juga Pasar Parungpung, Gunung Sindur.
Kunjungan Presiden Joko Widodo selain memberikan bantuan langsung tunai kepada pedagang,
Sekaligus untuk memantau perkembangan harga kebutuhan pokok.
Ya baik, stabilitas harganya masih baik.
Ini yang saya cek terus karena jangan sampai kita kehilangan kendali terhadap inflasi.
Terhadap harga-harga yang ada di pasar, utamanya bahan-bahan pokok.
Ya biasa untuk tambahan-tambahan modal para pedagang.